Ya pemirsa, kemarin sempat kita beritakan kepada Anda dan juga sekarang barangkali Anda mendengar kisah tentang Rahmat ya.
Yang bermimpi untuk menjadi seorang desainer. Dan Rahmat ini menjadi viral ceritanya karena Rahmat adalah seorang penyandang disabilitas.
Yang kemudian bisa dengan kemampuannya, dengan bakatnya mencoba untuk menggambar beberapa desain baju yang kemudian direspon oleh banyak orang.
Nah, kemarin pemirsa, desainer penyandang disabilitas Rahmat ini bertemu dengan desainer ternama Indonesia Anne Avanti yang akhirnya terwujud.
Nah, kalau kita lihat sekarang ada Mbak Anne, Bunda Anne, karena masih muda terus ya. Jadi kita panggilnya Mbak.
Ya udah, karena kita Bunda aja ya, sebagai seorang maestro di Indonesia ya. Halo Bunda Anne Avantie.
Dan juga ada Kang Rahmat ini yang juga menjadi idola baru kita.
Kemarin baru kita beritain di sini nih Rama, terus tiba-tiba langsung kita tahu udah ketemu sama idolanya.
Gimana rasanya bisa ketemu sama Bunda Ani?
Ya, ketemu sama Bunda, saya apa namanya, bersyukur sama Allah sampai bisa bertemu sama seorang desainer hebat kayak Bunda.
Ini bukan mimpi loh, ini nyata.
Iya, termasuk datang juga ya.
Bahkan ceritanya Bunda Ana yang menjemput ke rumah ya?
Kamu tahu nggak bahwa akan didatengin sama Bunda Anda waktu itu?
Nggak tahu.
Tiba-tiba ada di rumah aja gitu. Oke, kita.
Punya nih, kita punya nih gambarnya waktu Bunda Ana bertemu dengan Kang Rahmat di rumahnya Kang Rahmat ya di wilayah Bandung Barat.
Kita lihat dulu informasinya.
Kreasi desain beragam busana perempuan yang dibuat Rahmat Hidayat.
Desainer penyandang disabilitas asal Kampung Ciawitali, Bandung Barat,
Menyita perhatian desainer ternama Anna Fanti.
Berkunjung ke kediaman Rahmat, Anna Fanti tanpa sungkan bercengkrama dan mengajak Rahmat berkolaborasi membuat desain busana perempuan.
Anda mengaku mengagumi hasil karya Rahmat yang piawai membuat desain busana perempuan, khususnya busana muslim.
Anne pun mengungkapkan apa yang dibuat Rahmat keluar dari hati dan merupakan penuangan imajinasinya.
Hal tersebut tidak dimiliki oleh semua desainer.
Rahmat ini kelihatan memang dia spesialis di busana muslim. Gitu.
Jadi hatinya, karakternya.
Itu memang mengarah kepada bagaimana dia bisa mewujudkan apa yang dia pikirkan, apa yang dia inginkan, kemudian dia curahkan gitu. Nah.
Apa pun yang dia lakukan terhadap karya-karya yang dia buat melalui gambar, itu semua ilustrasi.
Ilustrasi itu adalah bentuk daripada penuangan daya pikir, kemudian mengarahkan tangan untuk berbuat sesuatu.
Berbuat sesuatu itu pada akhirnya mewujudkan satu karya nyata.
Apa pun itu bentuknya.
Dan saya katakan sekali lagi pada Rahmat.
Orang mengatakan kepada saya desainer papan atas.
Desainer terkenal dan sebagainya.
Kedatangan Anne Avantie tentu menambah semangat Rahmat menjadi desainer profesional.
Bisa nanti ke depannya.
Saya berharap bisa menjadi seorang desainer hebat.
Sampai go internasional.
Karena niat saya ingin membanggakan nama Bandung Barat.
Selain itu, Rahmat dikunjungi Bupati Bandung Barat, Aa Umbara.
Menurut Umbara, kemampuan Rahmat bisa mengharumkan Kabupaten Bandung Barat.
Dan menginspirasi penyandang disabilitas lain untuk berkarya.
Ia pun berjanji akan memberangkatkan Rahmat beribadah umroh dan merenovasi rumahnya.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.
Ya, pemirsa, seperti yang sudah Anda saksikan.
Jadi ini satu lagi inspirasi datang, inspirasi datang.
Dari mana saja begitu ya, membuktikan jika tidak ada yang tidak mungkin.
Impossible is nothing, begitu kurang lebih ya kalimatnya.
Ya, jadi berkat kemampuannya justru Kang Rahmat sudah bertemu dengan Bunda Ane.
Yang menjadi salah satu idolanya ya, kayak mimpi katanya.
Kan katanya Kang Rahmat itu awal mulanya karena nonton drama Korea.
Jadi saya bukan bilang Kang Rahmat hebat.
Bahasa Koreanya ada. Omo omo daebak.
Apa itu sih?
Itu keren gitu. Ya ampun, ya ampun, keren banget.
Gitu ya, Kang Rahmat ya?
Katanya dari nonton satu film.
Terus akhirnya justru pengen jadi desainer.
Jadi gimana tuh ceritanya?
Ya, pas saya nonton serial drama Korea itu.
Saya terinspirasi menjadi seorang desainer karena.
Karena dalam ceritanya itu seseorang yang ingin mewujudkan mimpinya menjadi seorang desainer.
Oh, nah ini nih, ini keren-keren banget, Prap.
Lihat deh, dia juga dibawa di sini.
Ini beberapa contohnya ya.
Kan detail banget. Kalau Bunda sendiri menilainya seperti apa nih?
Kalau karya dari Kang Rahmat yang tidak punya latar belakang belajar desain gitu.
Ya, yang saya katakan kemarin adalah kamu lebih baik daripadaku.
Karena apa yang aku punya kamu nggak punya, apa yang kamu punya aku nggak punya.
Dan saya tidak bisa menggambar sketch gitu.
Dan dia bisa.
Dan kemudian saya katakan bahwa jangan pernah takut, jangan pernah menyerah.
Bahasa ilustrasi dalam pikiran itu tertuang menggunakan satu cara.
Dan dia punya cara untuk merespon itu.
Selama daya pikir manusia yang kemudian diarahkan untuk merespon itu.
Dan kemudian menjadi sesuatu, itu namanya karya.
Tetapi kalau dalam impian kemudian kita bicarakan itu namanya ilustrasi menyampaikan.
Dan dia tuh double.
Bisa menyampaikan, bisa juga membuat sebuah karyanya.
Hanya sekarang yang saya sampaikan sama Rahmat adalah bagaimana dia memikirkan apa yang dia buat itu digambar.
Apakah itu ilustrasi yang bisa terwujud?
Nyatanya bisa demikian.
Nah, itu yang sedang saya mau membina dia seperti ketika saya dan putri saya Intan Avanti membimbing anak-anak di Bina Bunda Sahabat Talenta Kreativitas Anak Berkebutuhan Khusus.
Jadi yang dia pikirkan itu harus tersampaikan.
Rahmat bisa menyampaikan dalam bentuk bahasa gambar.
Tapi banyak anak yang nggak bisa.
Saya bilang dia adalah salah satu yang beruntung.
Jadi rencananya Bunda mau bawa Rahmat ke Semarang ya?
Ya, malam hari ini kami akan berangkat ke Semarang untuk melihat dunia nyata.
Karena yang saya sampaikan tadi pada Rahmat, yang sekarang terjadi dengan viral di sosmed itu hanya sementara.
Dan itu tidak panjang.
Nanti ketika ada berita lain yang lebih besar daripada itu, kamu akan hilang.
Dan kamu akan sendiri dalam tanda kurung lagi.
Lalu selanjutnya kamu harus bisa menghidupi dirimu sendiri lebih baik daripada kemarin.
Dan itu dunia nyata yang harus dihadapi.
Yang dibutuhkan dia adalah orang yang mencintai dan menginginkan perkembanganmu ini menjadi lebih baik dan tidak sejenak atau tidak sementara.
Maka saya ingin memperlihatkan ini loh dunia yang pasti tuh kayak gini.
Tapi bagus dia.
Dia bisa mengatakan percaya pada Tuhan ya.
Luar biasa sekali.
Iya loh, ini sebelumnya memang seperti apa, Rahmat?
Kan kita lihat ya ada banyak banget nih.
Ada dua buku yang Kang Rahmat bawa.
Nah, desain-desain ini ke mana perginya selama ini?
Hanya disimpan saja atau dijual?
Ya kalau apa namanya, saya sempat pernah jual gitu.
Pas saya apa itu ke sosmed, ke Facebook.
Saya masukkan ke Facebook.
Sempat ada dari Bali, dari Surabaya, Jakarta, dan lain-lain gitu untuk pesan desain saya.
Dan membayar per lembar 50 ribu.
Oh, jadi per lembar desainnya dibayar 50.
Banyak yang pesan?
Tapi tentu 50 ribu dengan dibandingkan keahlian Kang Rahmat pasti seharusnya punya apa ya, hal yang lebih lagi ya.
Nilai yang lebih.
Saya pun kaget ketika mengetahui bahwa dia adalah tonggak keluarga yang mencari nafkah satu-satunya di dalam keluarga.
Dan dengan lima orang bersaudara, ibunya menikah tiga kali dan yang terakhir adalah suaminya meninggal.
Saya kaget luar biasa.
Ternyata kau begitu sempurna loh.
Jadi selama ini keluarga yang membiayai Rahmat sendiri?
Saya sama adik ipar. Adik.
Kalau Rahmat kerjanya membuat desain gitu.
Sudah berapa lama Rahmat mengerjakan desain seperti ini?
Dari kecil sih.
Oh, dari kecil.
Cuman kalau masalah ngedesain itu sejak nonton itu, nonton.
Orang tua mendukung tidak atau keluarga mendukung tidak?
Melihat Rahmat mendesain baju perempuan begitu.
Itu bagaimana respon dari keluarga atau respon dari tetangga misalnya awal-awalnya seperti apa, Rahmat?
Alhamdulillah sih mereka semua mendukung karena mereka selalu percaya bahwa saya akan nantinya akan menjadi seorang desainer.
Mudah-mudahan ini langkah pertama ya Bun ya.
Mudah-mudahan seperti itu.
Ini kan kayaknya tuh apa ya, kalau saya lihat beda-beda ya.
Satu desain dengan desain yang lain.
Inspirasinya gimana nih setiap kali bikin sketsa?
Terkadang saya terinspirasi dari mimpi.
Pernah misalnya mimpi kebawa mimpi gitu.
Misalnya buat gaun seperti apa gitu.
Iya, misalnya nih yang ini masih ingat gak ceritanya nih?
Atau ada cerita dari beberapa gaun di sini?
Pokoknya dari mimpi terus langsung ditulis.
Saya pas bangun tidur langsung buru-buru ambil kertas, langsung pensil, langsung saya tuang.
Dengan penerangan yang cuma satu bolam.
Luar biasa.
Dengan semua keterbatasan itu sebenarnya bisa begitu ya.
Jadi kalau misalnya mau bikin sketsa sekarang nih, saya mau dibikinin baju dong Kang Rahmat.
Berarti harus mimpi dulu atau gimana?
Harus bikin.
Harus mimpin Daniar dulu ya.
Ntar yang keluar baju bahannya bahan pisang karena.
Coba. Oh.
Atau ini nih, saya punya alatnya.
Mudah-mudahan Kang Rahmat bisa.

Jangan lupa bayar bener.
Kan per desain 50 ribu ya.
Tadi kamu bilang 50 ribu kemurahan.
kamu barangnya nggak boleh lima puluh ribu loh
Coba ditatap dulu Daniarnya, dilihat dulu.
Kira-kira bagusnya bajunya gimana ya?
Nanti kebawa mimpi beneran loh.
Berapa lama sih memang kalau buat sketsa itu?
Tergantung kepandaian orang ya.
Ada yang cerat cerat cerat jadi.
Kalau saya Selasa sampai Selasa lagi, Selasa depannya nggak jadi.
Jadi dibicarain aja gitu ya kalau.
Jadi setiap manusia itu yang terbatas Tuhan berikan kesempurnaan di bidang lain.
Jadi saya, kalau saya itu belajar sekolahnya kehidupan.
Karena saya tidak bersekolah fashion, juga tidak bersekolah tinggi.
Maka pengalaman yang paling penting buat Rahmat juga itu adalah lapangan.
Bagaimana dia salah dan kemudian bagaimana dia menghapus itu sama seperti kehidupan kita.
Bagaimana seorang salah dan bagaimana menghapus dan menuliskan kembali kan seperti itu.
Ini dilakukan dia seperti itu dan dia anatomi tubuhnya itu bagus.
Jadi kami punya kelompok namanya For Anak Avanti.
Kelompok pecinta karya Anna Avanti yang menggambar ilustrasi seperti ini.
Besok saya mentorin juga salah satu anggota kami untuk berangkat juga supaya anatomi tubuhnya semakin baik.
Sudah proporsional ya.
Proporsionalnya luar biasa.
Sambil menunggu Rahmat membuat desain.
Kan Bunda ini kalau yang saya lihat dari Instagram sampai akhirnya pakai ojek segala gitu.
Nyamperin Rahmat.
Itu awalnya ceritanya gimana, Bunda, bisa?
Sebetulnya saya tidak sengaja.
Saya sebetulnya ke Bandung.
Itu untuk urusan ingin menengok cabang kami di Bandung.
Nah, kemudian kami berangkat.
Saya senang berangkat.
Kalau berangkat pergi itu rame-rame sekitar 10-15 orang.
Dari politik kami ajak sama-sama.
Nah, kemudian setelah pagi-pagi subuh saya lihat ada Kang Hengki Kurniawan.
Kemudian saya lihat, saya baru tahu, loh kok ini Bandung.
Simpelnya simpel sekali begitu.
Ya udah ke sana.
Pas lagi di Bandung.
Tidak ada yang kebetulan di atas bumi ini ya. Iya. Kemudian. Sudah ada yang ngatur.
Dan kemudian karena saya melihat bahwa anak anak seperti ini merupakan anak anak kami saya juga.
Seperti di yayasan kami kan.
Kami punya sekolahan gitu.
Jadi saya pun tergerak untuk cepat ke sana.
Kemudian ya perjalanan menuju ke mana pun juga.
Itu sudah biasa saya lalui dengan harapan bahwa saya harus menjadi terang sekecil apa pun sinarnya.
Dan bercahaya buat mereka.
Berani mengambil satu sikap apa pun asumsi publik.
Yang pasti adalah.
Jangan pernah bersembunyi ketika berbuat baik dan bersinarlah.
Dan saya yakin apa yang saya lakukan itu benar.
Ingin berdampak kebaikan pada sesama.
Kemudian sampailah naik ojek, diboncengin salah satu staff kami.
Dan saya menikmati sekali dan sampailah di rumah.
Rahmat, Kang Rahmat.
Dengan segala keterbatasan yang ada.
Dan saya merasa bahwa justru di dalam kegelapan itulah sinar ini.
Semoga menerangi yang lain supaya mereka yakin.
Bahwa dalam setiap penciptaan manusia.
Orang baik itu ada buruknya.
Orang buruk ada baiknya.
Dan orang yang terlihat tidak sempurna itu justru sempurna adanya.
Saya kaget sekali.
Dan ternyata bisa begitu ya, Bunda ya? Bisa.
Sekarang kalau kita lihat cara menggambarnya juga sepertinya sudah sangat lentur.
Ya, usia berapa sih tepatnya, Kang Rahmat?
Jadi dia ditinggal meninggal ayahnya sejak kecil.
Jadi dia nggak tahu usianya waktu itu berapa.
Tapi kamu umur berapa, Nak? 25.
Coba dihitung mundur.
Berarti ya lebih muda daripada saya pastinya.
Ya beda setahun lah Mas.

93.
Lahirnya.
Tapi nggak bisa kan bikin desain-desain gini.
Karena kemampuan kita beda-beda.
Kalau tadi Bunda
Prabu dan siapa?
Banyak keluarga atau orang tua yang tidak mengizinkan anaknya untuk bersekolah.
Di bidang seni, bisa fashion, bisa apa pun juga.
Mereka mengatakan bahwa kamu mau makan apa?
Mereka lebih condong ke sekolah yang memang ada nantinya mendapatkan satu nama di depan namanya gitu.
Tapi jangan lupa bahwa industri kreatif itu justru sebuah industri yang tidak tampak.
Tapi justru menghidupi banyak orang.
Dan terasa sekali.
Ini yang kita gunakan.
Kalau tanpa tangan-tangan seperti
Boleh dikasih lihat deh hasilnya walaupun.
Rahmat kasih warna dulu sedikit.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Kita masih punya waktu sedikit.
sebentar nggak apa apa
Wow, ini ya mungkin nanti akan saya kasih lihat ke pemirsa.
Ini sudah jadi satu.
Sebentar saya pegang.
Satu desain untuk saya katanya.
Oh, jadi ada bunganya.
Mau pinggirin dulu pakai ini atau mau langsung diwarna?
Pinggirin dulu ya.
Oh, ditebelin dulu.
Boleh diceritain Kang Rahmat.
Jadi ini apa nih?
Tema desainnya nih?
Kalau tema desainnya saya kurang apa?
Bisa menamain ya.
Kurang memahami soalnya saya mesti banyak belajar tentang apa artinya passion.
Nah, terus kalau ini apa nih maksudnya nih?
Rok gitu berarti ya, dress gitu ya, Kang Rahmat ya?
Ya, semacam itu.
Oh, tapi bagus lah ada detailnya.
Nanti Bunda yang ngajarin lagi.
Nanti makin jago lagi deh.
Semoga tercapai ya cita-citanya mau jadi apa? Go internasional.
Amin, mudah-mudahan gitu.
Coba Kang Rahmat sebentar, karena waktu kita terbatas, saya mau kasih unjuk sedikit aja.
Nih, ini ya. Nanti ya ini memang belum sempurna, tapi mudah-mudahan terlihat karena sketsanya masih pakai pensil.
Nah, ini nih ada beberapa yang sudah ditambah warna gitu ya.
Jadi ini didesain Kang Rahmat dress untuk saya gitu.
Daniel sekarang bercahaya ya. Dikasih bunga.
Nanti ya, berarti mudah-mudahan lewat Bunda Ana juga, Kang Rahmat dan juga ya teman-teman lain yang tadi dikatakan disabilitas.
Ataupun memiliki kekurangan yang lainnya bisa bisa tambah bersinar, punya mimpi yang benar-benar jadi kenyataan.
Terima kasih Bunda Anna Avanti sudah datang ke Good Morning.
Kang Rahmat juga terima kasih.
Terima kasih juga buat Bunda yang tidak henti-hentinya ya, terus punya energi untuk bisa memberi inspirasi untuk banyak orang.